Bisa lah, kan karena gue.
Loh, kok lo ada di sini?
Lo yang modalin.
Dan lo yang bujuk Bapak ini juga.
Aduh, Pak, maafin Putri ya, Pak.
Tapi Putri gak akan nerima barang-barang ini kalau yang modalin itu dia.
Kamu ngapain ke sini?
Kamu bukan mau kerja kan?
Alhamdulillah enggak.
Putri ke sini malah pengen nanya sama Mami.
Yaudah kita masuk yuk.
Jadi nenek kamu sebelum meninggal cerita tentang bapak kamu?
Makanya Putri ke sini.
Putri mau nanya sama Mami.
Mungkin aja Mami tahu soal bapaknya Putri di mana dan siapa.
Putri, bukannya Mami nutup-nutupin atau Mami nggak mau ngasih tahu.
Tapi Mami sendiri gak punya bayangan tentang bapak kamu.
Andai saja Mami tahu, pasti Mami kasih tahu sama kamu.
Mami akan bantu kamu untuk cari info tentang bapak kamu.
Maafin Putri ya kalau misalkan Putri bikin Mami repot.
Enggak sayang, kamu itu gak pernah ngerepotin mami.
Kamu itu anak yang baik.
Ibu kamu itu beruntung punya anak seperti kamu, Putri.
Amin, makasih Mami.
Kalau gitu Putri harus pulang. Ini kan udah malam.
Sofia, kamu itu jangan bohongin Putri terus dong.
Kamu harus kasih tahu dia dong.
Udah lah, Mam. Putri itu urusannya Sofi.
Mami gak usah ikut campur.
Sofia, saya mohon maaf. Tapi terus terang, kamu ini sudah tidak akan mungkin untuk punya anak lagi.
Gak asik, gak asik. Masa sih gue gak bisa punya anak?
Halo, apa kabarnya kalau gue udah tua nanti siapa yang bakal ngurusin gue?
Tuh ibunya ke mana tuh? Anaknya nangis.
Kok geblek banget ya?
Gak ada siapa-siapa, gak ada orang tuanya.
Ih, cakep.
Laki apa perempuan ya?
Oh, ini bayi perempuan.
Gak ada siapa-siapa di sini.
Berarti ini bayi jadi anak gue.
Jadi, asal Mami Kece tahu ya, Sofi itu bisa ngedapetin Putri jadi anak Sofi.
Karena Sophie orangnya yes baiknya dan juga yes keibuannya.
Awas aja kalau mami kece ember.
Sophie bakalan bikin hidupnya Putri yes menderita.
Lapak saya kok udah rapi lagi ya, Pak?
Ya, saya bersedia membantu kamu, Putri.
Iya bagus sih Pak, tapi Putri bingung aja kok Bapak cepet banget berubah pikirannya.
Ya bisa lah, kan karena gue.

Ada di sini?
Lo yang modalin.
Dan lo yang bujuk Bapak ini juga.
Aduh.
Pak, maafin Putri ya, Pak.
Tapi Putri gak akan nerima barang-barang ini kalau yang modalin itu dia.
Jadi Bapak aja yang ngambil.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Taruh lagi, Pak.
Eh, gue bilang kalau gue tuh gak mau. Kenapa lo yang maksa?
Pak, ingat, saya sudah bayar mahal.
Jadi saya minta Bapak itu turuti saya, bukan dia.
Yaudah gini aja deh.
Karena lo yang modalin, jadi lo aja yang kerja, bukan gue.
Gue gak mau kerja sama sama lo.
Pak, Putri permisi dulu ya, Pak.
Aduh, Mas, gimana nih Mas? Kok jadi gini?
Papa santai aja.
Pasti baik lagi kok.
Ini kok masih siang begini?
Kok kamu udah pulang aja?
Emangnya kamu gak kerja gitu?
Enggak, Bu, hari ini Putri nggak kerja dulu.
Kamu gak kerja dulu.
Aduh, aduh, aduh.
Terus kalau kamu nggak kerja, kita makan.
Hah? Makan apa coba?
Biar perutnya yes kembungnya gitu.
Bingits kamu tuh ya.
Kamu tuh kenapa sih, Put?
Kamu gak perlu jawab.
Ibu paham kok.
Kamu emang udah gak peduli kan sama ibu.
Gak mau ngurusin ibu.
Nggak mau kasih uang ke ibu.
Udah paling bener.
Ibu pergi aja.
Kamu gak peduli sama ibu.
Udah, diam. Bu, bukan kayak gitu, Bu.
Ibu sama sekali bu.
Bukan jadi bebannya Putri.
Kamu dendam sama ibu.
Karena ibu gak inget siapa bapak kandung kamu.
Kamu dendam sama ibu.
Gara-gara ibu gadein motor kamu.
Pakai.
kamu dendam sama ibu
kamu dendam sama ibu

kamu dendam sama ibu

Bu.

padahal kamu tahu

bu jangan mikir kayak gitu bu
Aneh.
Putri ini juga lagi pusing, Bu.
Sebenarnya ada yang pengen modalin lapak kita, Bu.
Tapi Mas Putri tuh bener-bener gak suka sama orangnya.
Tadi kamu bilang ada orang yang mau danain lapak tapi kamu gak suka.
Nah, ini dia nih.

percaya ulang ada orang yang mau yang diafaskan titik lines nya silly kita itu pada
Ngerti gak sih? Bu, tapi Sekarang.
Udah diam. Balik ke lapangan.
bu aku nanti santai sama les sharing
soalnya sudah sar solche masalah

Udah capcus kamu.
Cepet, cepet, cepet, balik, balik kelapa kamu.
Temuin tuh orang, ajak kerja sama.
Ini demi kebaikan kamu, demi kebaikan kamu.
Capcus kamu berangkat.
Pergi, pergi sana.
Dia pergi ke lapak.
Paling yes punya anak perempuan.
Ada yang mau bantuin lapak.
Eh, tunggu. Gue tahu lu bakal balik lagi.
Makanya gue mau cabut.
Lagi sih?
Gue mau bikin perjanjian sama lo.
Perjanjian kalau gue tuh mau kerja bukan karena gue ini cewek murahan yang bisa dibeli.
Tapi karena ini gue tuh butuh.
Gue mau bikin peraturan.
Ya udah, peraturan apaan?
Karena lo yang modalin ini semua.
Jadi lo yang pemiliknya dan gue yang kerja sama lo.
Wow, semua ini milik gue.
Ya iyalah, punya lo, terus punya siapa lagi?